Aduh, lapar nih, tapi lagi diet.
Kadang kalau lagi diet gini, mau makan enak, bingung juga.
Ada minyaknya, terus berlemak. Jadi gagal deh dietnya.
Eits, tapi jangan sedih, di ragam kuliner kali ini
Ada referensi kuliner diet sehat yang nggak cuman enak rasanya,
Tapi hemat harganya. Yuk kita berangkat.
Ya, diet sehat pada dasarnya adalah mengatur pola makan.
Dari jenis makanan yang dikonsumsi.
Tujuannya untuk menjaga kesehatan tubuh dan mencapai berat badan ideal.
Tapi banyak yang bilang kalau makanan diet dengan gizi yang seimbang itu.
Pasti mahal harganya.
Eits, jangan sedih. Di salah satu resto di kawasan Puri.
Kembangan, Jakarta Barat ini menyajikan menu diet favorit.
Seperti ini nih, chicken grill stick mushroom yang dikenal rendah kalori.
Karena diolah tanpa minyak.
Pembuatannya pun cukup mudah. Dada ayam tanpa lemak yang telah direbus.
Dipanggang pada api sedang selama kurang lebih 6 menit.
Jangan lupa dibolak-balik. Lalu, tinggal disajikan bersama mashed potato.
Ini satu paketnya gini, ini less dari 500 kakal atau kilokalori.
Jadi di bawah 500 kilokalori. Coba.
Pemilik usaha kuliner Fast Fit mengungkapkan, ide kuliner ini.
Dimulai pada awal 2020 lalu. Dengan konsep mengubah makanan cepat saji.
Yang terkesan tidak sehat menjadi makanan rendah kalori.
Sehingga cocok untuk diet.
Kita kepikiran, kita ciptain makanan fast food yang less guilty.
Nah, less guilty dari mana? Kita pikirin gimana caranya kalorinya lebih dikit.
Satu paket kuliner diet sehat di Fast Fit dihargai mulai Rp40.000 hingga Rp50.000 rupiah.
Tergantung protein yang dipilih, baik ayam maupun daging sapi.
Buat fast food sendiri menurut saya enak juga sih menu-menunya.
Buat ayamnya, beefnya, dan yang lain-lain enak.
Buat informasi nih, dari laman halodoc.com, kebutuhan kalori wanita dewasa berkisar 1.600 hingga 2.000 kalori per hari.
Sedangkan untuk pria dewasa berkisar 2.200 hingga 3.200 kalori.
Namun, jika sedang menjalani diet sehat,
Maka jumlahnya harus dikurangi 500 kalori ya.
Nah, kalau diet tak lengkap rasanya jika tak makan sayur.
Kalau gitu, kita coba kedai salad bar yang ada di Kedoya, Jakarta Barat.
Di sini salad sayur disajikan dengan cara dibungkus.
Eits, bukan dibungkus kertas ya.
Tapi dibungkus dengan roti rendah lemak dan keju kering sehingga mengeluarkan cita rasa khas salad segar yang manis dan gurih.
Yuk, kita coba buat wrap saladnya.
Selada romaine ini dicampur dengan dressing salad, ditambahkan ayam panggang, smoked beef, dan keju parmesan.
Lalu dibungkus dengan roti rendah lemak.
Selanjutnya dibalut keju kering nan gurih.
Jadi rasanya tuh juicy.
Seladanya masih seger.
Terus protein dari smoked beef sama ayamnya tuh kerasa harum banget di mulut.
Dan kejunya bikin rasanya makin gurih.
Ide kuliner sehat satu ini tercetus karena sang pemilik ingin mengajak masyarakat menerapkan pola hidup sehat dengan langkah awal mengonsumsi sayur.
Bedain itu kita ngebuat salad rasa Indonesia.
Jadi yang biasanya menu-menunya Western, di Hijau ini kita ada pilihan untuk variatif menu Indonesia.
Ada dari urapan, pasaran versi lokal, itu semua salad rasa Indonesia ada.
Dengan harga mulai dari Rp48.000, salah satu pelanggan merasa wrap salad tidak terlalu berat saat dimakan sehingga cocok untuk camilan harian.
Sayurannya juga segar-segar.
Terus ada smoked beef dan lain-lainnya juga ada.
Apalagi ada cheese-nya.
Sekalian menjalankan sedikit diet.
Di laman kemkes.go.id, Badan Kesehatan Dunia WHO menganjurkan untuk menerapkan pola hidup sehat.
Setiap orang diharuskan mengonsumsi sayuran dan buah sebanyak 400 gram per hari yang terdiri 250 gram sayur dan 150 gram buah.
Freddy Cahya, Jimmy Chandra, Suryo Utomo, Jakarta.